Presiden Joko Widodo dan Wapres Maruf Amin melaksanakan sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Jokowi sempat menyapa para jemaah usai sholat Id.
Presiden Joko Widodo bersama keluarga serta Wapres Ma'ruf Amin beserta sejumlah menteri melaksanakan sholat Id pagi di Masjid Istiqlal.
Lebaran tahun ini merupakan sholat Id ke-10 bagi Jokowi di Istiqlal selama menjabat sebagai presiden.
Seusai sholat, Jokowi beberapa menit menyempatkan menyapa para jemaah.
Jokowi kemudian kembali ke istana untuk menyambut para tamu dalam open house.
Setelah melaksanakan sholat Id di Istiqlal, Presiden menyambut tamu di Istana Kepresidenan dalam open house.
Presiden Jokowi dan Ibu Iriana menyalami para tamu yang tiba.
Tampak pula para menteri, para dubes hingga masyarakat berdatangan.
Para menteri Kabinet Indonesia Maju tak mendapatkan keistimewaan saat menghadiri halal bihalal.
Mobil para menteri dilarang masuk langsung ke istana dan harus berjalan kaki tanpa ada antrean khusus seperti Lebaran tahun-tahun sebelumnya.
Antrean warga yang hendak datang ke open house memanjang hingga ke trotoar di luar istana.
jokowi mengatakan bahwa penyelamatnya akan berjalan ke istana kepresidenan dalam open house
Kita langsung sapa jurnalis Kompas TV Cindy Permadi untuk mengetahui informasi terkini dari Open House di Istana Kepresidenan.
Selamat siang Cindy, siapa saja yang tampak hadir dalam open house hari ini?
Selamat siang, Glenis, Francisco, pemirsa Kompas TV.
Sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Dari Istana Kepresidenan Jakarta, pantauan kami yang tadi menghadiri open house.
Yang diadakan oleh Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana Joko Widodo.
Kalau pantauan kami di halaman Istana Negara, karena kami aksesnya hanya bisa di area sini saja.
Yang hadir antara lain duta besar negara sahabat, kemudian menteri dan kepala lembaga yang masih aktif menjabat.
Tapi tidak menutup kemungkinan kalau ada pejabat lain yang juga hadir tidak menggunakan akses tempat kami melaporkan.
Karena memang masih ada akses lain yang tidak bisa kami datangi.
Tapi memang kalau dari akses yang tempat saat ini saya melaporkan, kami belum melihat adanya mantan presiden, mantan wakil presiden, maupun mantan pejabat lainnya.
Tapi sekali lagi karena masih ada akses pintu yang lainnya.
Nah, kalau yang seperti tadi Anda sampaikan, Glenis, tidak ada keistimewaan yang begitu signifikan antara pejabat dan juga masyarakat umum, yang membedakan hanya akses keluar masuknya saja.
Kalau masyarakat umum yang mau menghadiri open house masuk dari gerbang Jalan Majapahit.
Mereka akan dibatasi juga.
Kemudian akan diarahkan untuk menunggu terlebih dahulu di area holding room.
Ada sebuah tenda di dekat area Sekretariat Negara.
Kemudian baru mereka nanti boleh masuk.
Ini pembatasan-pembatasan ini dilakukan karena memang Istana Negara, ruangan yang digunakan untuk open house ini sangat terbatas.
Jadi kalau tadi kami juga sempat melihat ke dalam.
Ketika masyarakat sudah di depan atau di lobi Istana Negara.
Joko Widodo dan Ibu Iriana Joko Widodo sudah berdiri di sana.
Siap menyalami para tamu yang hadir.
Jadi memang ruangannya tidak begitu besar.
Ini menjadi alasan mengapa ada pembatasan-pembatasan jumlah tamu yang hadir.
Ditambah yang menarik adalah tidak ada perbedaan jam open house bagi pejabat VVIP maupun juga untuk masyarakat.
Nah, bedanya tadi kalau pejabat masuknya dari pintu Jalan Veteran Raya.
Kemudian jalan juga ke Istana Negara untuk bersalaman, bersilaturahmi.
Dan kalau dari jadwal sementara, sebenarnya open house ini digelar selama 2 jam saja.
Dari jam 9 pagi tadi sampai jam 11.
Tapi tampaknya berlangsung secara fleksibel karena antrian masih panjang.
Kalau yang di belakang saya, Glenis dan juga saudara,
Ini adalah lobi untuk akses keluar bagi masyarakat maupun juga tamu yang tadi sudah melakukan silaturahmi bersama dengan Presiden Jokowi dan Ibu Iriana Joko Widodo.
Nah, karena ruangan dan juga jamnya sama dengan pejabat.
Kalau mau berfoto bareng juga bersama dengan sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Nanti akses keluarnya juga akan berbeda lagi antara masyarakat dan juga VVIP.
Ini juga untuk kenyamanan dan juga keamanan dari semua yang hadir pada hari ini.
Kalau kita lihat antusiasme yang juga luar biasa, ini dapat dipahami.
Karena ini adalah open house pertama yang digelar Presiden Jokowi di periode keduanya menjabat sebagai presiden.
Ditambah ini adalah tahun terakhirnya Jokowi sebagai presiden.
Kemudian kita tahu di tahun 2020 beberapa tahun Indonesia dilanda pandemi COVID-19.
Kemudian sudah bertransisi menjadi endemi.
Tapi masih perlu adanya pemulihan dan lain-lain.
Tahun inilah akhirnya open house digelar kembali di Istana Negara Jakarta, Glenis.
Nah, ini sudah 2 jam berlangsung.
Hingga siang ini apakah masih banyak warga yang mengantri di luar istana untuk bisa bersalam-salaman?
Tadi saya menghubungi tim jurnalis Kompas TV juga yang standby di depan area Istana Kepresidenan Jakarta.
Dari koordinasi kami masih banyak antriannya.
Bahkan dari jam 6 pagi tadi, Glenis, sudah ada antrean yang menunggu agar bisa masuk ke dalam.
Nah, dan yang menarik juga kalau kami lihat.
Banyak yang menggunakan pakaian-pakaian.
Ya, tidak hanya pakaian khas Idul Fitri.
Ada yang pakai batik, ada juga yang pakai pakaian adatnya.
Jadi mereka tampil ataupun juga hadir dengan pakaian terbaik mereka.
Karena memang sebenarnya tidak ada syarat apa pun bagi siapa pun yang mau datang ke open house.
Selama masih dalam jam 9 dan juga antara sampai jam 11.
Yang jadi syarat hanya pakaiannya adalah bebas, rapi, sopan, dan kalau bisa bernuansa muslim.
Nah, ini jadi alasan mengapa kemudian.
Mereka juga masih setelah bersalaman di area dalam Istana Negara.
Mereka masih boleh kalau mau foto-foto lagi di area halaman Istana Negara yang memang jadi ikon.
Kalau bagi para tamu mau berkunjung ke area Istana Kepresidenan Jakarta,
Nanti kalau sudah selesai mereka akan diarahkan keluar.
Dan kalau kami melihat dari tata alur yang disiapkan oleh protokoler istana.
Mereka bisa mendapatkan souvenir juga sudah disiapkan oleh Istana Kepresidenan Jakarta.
Wah, terima kasih jurnalis Kompas TV Cindy Permadi.
Jangan lupa juga nanti untuk halal bihalal bersama Pak Presiden.